Membahas bagaimana rencana jalannya acara reuni 212 besok, kita akan bahas lewat sambungan telepon bersama dengan Ketua Alumni PA 212 Slamet Ma'arif.
Assalamualaikum Pak Slamet, selamat sore menjelang malam.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore Mbak Fani. Iya.
Pak Slamet, ini bisa dijelaskan bagaimana persiapan untuk besok? Ini ada berapa massa yang kira-kira akan hadir atau sudah konfirmasi akan hadir besok?
Tenda, panggung, sound system, dan lain sebagainya sudah hampir selesai malam hari ini di Monas.
Karena kebetulan saya juga ada di Monas ini sudah memantau segala persiapan.
Termasuk juga sedang persiapan gladi bersih untuk acara besok dari divisi acara.
Dan alhamdulillah laporan dari beberapa titik yang ada di Jakarta maupun
Ataupun luar Jakarta.
Antusias umat, terutama Mujahid 212 begitu besar untuk datang ke Jakarta.
Di Jakarta sendiri sudah ada sekitar 10.000 yang sudah masuk dari tadi sore sampai dengan malam hari ini.
Yang tersebar di 53 masjid ya.
Kita menyiapkan ada sekitar 96 masjid di Jakarta yang akan menampung kawan-kawan dari daerah sebagai transit.
Udah hampir lebih dari 10.000 ya.
Yang sudah masuk, kemudian yang bergerak dari daerah juga sudah luar biasa.
Bahkan kawan-kawan dari Kuningan itu jalan kaki.
Sudah sampai ke Kerawang mendekati Bekasi.
Ya, yang sedang lemas itu.
Dan insya Allah kami yakin besok 1 juta ke atas umat akan berkumpul di kawasan Monas.
Mudah-mudahan jutaan umat akan berkumpul berdoa bersama untuk bangsa dan agama.
Pak Slamet, kalau tadi bicara soal massa,
Undangan nih Pak Ustadz.
Ada undangan siapa saja nih yang diundang untuk datang ke reuni 212?
Mungkin dua kandidat pasangan capres dan juga cawapres kita?
Ya, jadi ada undangan umum, ada undangan khusus ya.
Kalau undangan umum siapa pun kita undang, di mana pun kita undang.
Bahkan kawan-kawan dari non muslim yang masih bersaudara dengan kita.
Satu bangsa, satu tanah air.
Hadir, bahkan tadi sudah jumpa pers.
Mereka akan siap hadir untuk ikut dalam acara reuni akbar 212 besok.
Nah, kemudian ada undangan khusus yang kita berikan memang kepada tokoh-tokoh agama.
Tokoh-tokoh nasional, tokoh-tokoh bangsa, termasuk Gubernur DKI Jakarta.
Nah, untuk dua pasang calon presiden, ini dua-duanya kita belum menyampaikan undangan tertulisnya.
Sampai hari ini.
Ya, Pak Prabowo undangan lisan sudah pernah kita sampaikan.
Kemudian Pak Jokowi karena protokoler kan tidak mungkin ya kita bisa menyampaikan di sana.
Tapi secara umum bisa.
Tapi kemudian sore hari kemarin rapat panitia terakhir memutuskan untuk kebaikan bersama.
Kita tidak mengundang Pak Jokowi secara tertulis untuk hadir di acara reuni.
Dan sampai hari ini dua pasang calon kita itu belum ada yang bisa dipastikan akan hadir pada acara besok.
Dan kita juga memang komitmen bahwa acara besok itu kita siapkan perangkatnya, kita siapkan aturan mainnya.
Kita jaga aturan mainnya untuk tidak bernuansa politik praktis ya.
Oke, Pak Slamet tadi bicara mengenai demi kebaikan bersama, maksudnya apa, Pak?
Jadi ada beberapa hal pertimbangan kenapa kita memutuskan untuk tidak mengundang secara tertulis kepada Bapak Jokowi.
Pertama pertimbangannya masukan dari para ulama-ulama kita, termasuk arahan dari imam besar kita untuk tidak mengundang Jokowi.
Dengan alasan kita melihat sampai saat ini Pak Jokowi kurang begitu respect terhadap gerakan 212.
Dan terkesan bagi kami kurang mensyukuri nikmat 212 yang Allah berikan sama kita.
Kemudian pertimbangan berikutnya juga masih terjadi ya sampai saat ini kriminalisasi terhadap ulama-ulama.
Dan beliau yang harus bertanggung jawab terhadap kasus kriminalisasi yang ada di negara yang kita cintai ini sampai saat ini.
Karena beliau sebagai pemimpin negara.
Kemudian pertimbangan kedua, kami meyakini bahwa yang hadir besok.
Itu mayoritas besar itu yang tidak puas, bahkan kemungkinan besar kecewa dengan kerja Pak Jokowi selama 4 tahun ini gitu.
Sehingga kita agak mengkhawatirkan kalau nanti Pak Jokowi hadir, ada hal-hal yang membuat beliau tidak enak.
Karena bagaimanapun kita harus menghargai presiden sebagai kepala negara.
Kita harus menjaga.
Presiden sebagai kepala negara, karena simbol negara itu nggak boleh diganggu.
Yang berikutnya harus juga menjaga perasaan beliau.
Kita menjaga itu semua lah.
Sehingga untuk keamanan bersama, kenyamanan bersama, kita batal untuk mengundang Pak Jokowi pada acara besok, Mbak Feni.
Oke, Pak Slamet, sebenarnya yang mau disampaikan besok ini apa?
Kalau misalnya tadi dijanjikan kan tidak akan ada deklarasi politik ya.
Nah, apakah.
Dengan alasan tidak diundangnya Pak Jokowi ini, ada ketakutan nggak sih acara reuni 212 ini bisa dijadikan politisasi?
Akan adanya kecondongan mendukung salah satu pasangan calon presiden dan juga wakil presiden.
Dan jika memang ada deklarasi politik, gimana dari Pak Ustadz dan juga teman-teman ini untuk menjaga rencana awal itu tetap di jalurnya?
Iya, makanya kan perangkatnya, aturannya sudah kita buat dan kita akan jaga.
Kalau urusan hak politik, setiap pribadi masing-masing.
Alumni kita udah tahu lah ke mana arah politiknya, udah jelas, nggak usah pakai deklarasi.
Itu udah jelas gitu kan, karena kan bagaimanapun kita taat dan patuh terhadap komando ulama dalam ijtima ulama, itu udah jelas.
Nah, kita ingin membedakan antara hak individu, pilihan individu dengan acara reuni besok.
Sehingga kita ingin betul-betul besok itu sebagai ajang silaturahim, ajang persatuan umat Islam.
Ajang persaudaraan sesama muslim.
Bahkan sama anak bangsa, sekaligus kita akan munajat, kita akan doa, kita akan zikir untuk kepentingan agama dan bangsa Indonesia.
Dengan suasana yang khusyuk dan kita ingin menghadirkan kembali bagaimana suasana 212 2 tahun yang lalu di tempat yang sama ini.
Nah, oleh karenanya kepada pengisi acara pun kita sudah siapkan materinya, sudah plot waktunya, sudah dikasih batasan pembicaraannya.
Nah, kalau ternyata
Nanti ada yang di luar konteks yang kita siapkan, pastilah kami akan menyolek bahasa kitanya, mengingatkan agar tetap fokus kepada materi yang kita berikan.
Karena kan kita punya tema itu dengan tauhid kita bersama memajukan NKRI.
Oke, Pak Slamet terakhir.
Kita hari ini ya, tema kita acara tahun ini.
Pak Slamet terakhir nih Pak, kalau
Misalnya tidak sesuai dengan rencana dan ada yang bandel gitu dengan melakukan deklarasi politik.
Kira-kira dari Pak Slamet dan juga teman-teman ada tindakan nggak?
Ya pastilah, nanti kan kita akan menegurnya ya.
Akan mendekati yang sedang berbicara ya.
Kan semua konsep acara pasti masuk kepada kita dan rundownnya udah kita susun dari awal sampai akhir kan begitu.
Ada jaminannya apa, Pak Slamet?
Nanti beberapa panitia, beberapa tokoh ulama yang akan memantau acara.
Untuk bisa memperhatikan semua narasumber, semua pengisi materi, semua pembicara.
Oke, berarti dijamin ya Pak Slamet ya?
Saya pastikan hari ini bahwa untuk tokoh-tokoh politik dari partai mana pun yang besok hadir.
Kami persilahkan duduk sebagai tamu kehormatan dan kami tidak berikan waktu untuk berbicara.
Jadi kalau Pak Jokowi datang, mohon maaf lahir batin, Anda duduk, tidak dikasih bicara.
Kalau Pak Prabowo datang, Anda duduk sebagai tamu kami, Anda tidak dikasih bicara.
Itu yang ingin kita berikan besok kepada umat Islam.
Terima kasih Pak Slamet Ma'arif atas waktunya untuk membahas bagaimana persiapan Reuni 212 besok.
Sekali lagi terima kasih, Pak.
Selamat sore menjelang malam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.